Pasti ada maksud tertentu kan?
Mondi emang pintar.
Sebagai ketua geng serigala.
Dia gak sebodoh yang gue kira.
Gue harus bisa yakinin Mondi.
Supaya dia bisa balas dendam ke Boy.
Gue udah cari info tentang geng serigala.
Dan gue tertarik.
Udah, cuma sebatas itu.
Lagian gue ke sini.
Gue harus bergaul dengan orang yang gak sembarangan.
Bibi panik denger Den Boy ditangkap polisi.
Orang keren kayak aku.
Gak akan kenapa-kenapa.
Beneran Den Boy gak apa-apa?
Bibi bisa lihat sendiri kan sekarang?
Aku gak kenapa-napa.
Gak boleh sedih.
Kalau Bibi sedih, nanti aku ikut sedih.
Udah, udah, udah.
Daripada kita sedih-sedihan.
Dan semuanya akan baik-baik saja.
Ya walaupun sebenarnya.
Saya lebih suka kalau Mas Boy itu naik motornya ngebut.
Karena itu keren loh, Mas.
Jangan nambah masalah lagi, Pak Tatang.
Udah, udah, udah.
Mendingan kita sekarang masuk ke dalam.
Kita makan bareng-bareng ya.
Pocong.
selamat mas boy
Anak-anak belum pada sarapan.
Non Reva belum keluar, Pak.
Tapi kalau Mas Deyan sudah pergi pagi-pagi sekali dari rumah.
Baru pulang dari Australia.
Udah keluyuran aja setiap hari.
Pah, aku janji aku bakal ngikutin semua pelajaran di sini.
Biar aku dapat nilai bagus terus bisa bikin papa bangga.
Papa yakin kamu pasti bisa ngikutin semua pelajaran di sini kok.
Apalagi semenjak di Australia kan kamu selalu berprestasi.
Tapi satu yang bermasalah.
Apa tuh, Pa?
Papa yakin semua mahasiswa di kampus kamu naksir sama kamu.
Apalagi kamu kan pintar, cantik.
Papa jadi pengen kuliah lagi.
Maksud papa, papa mau jadi bodyguard aku gitu?
Ya enggak juga, cuman papa nggak mau aja ada orang yang gangguin kamu.
Pa, kalau seandainya papa.
Kuliah lagi, yang ada tuh kebalik.
Malah banyak mahasiswa yang bakal ngejar-ngejar papa.
Karena meskipun papa duda, tapi kan papa masih keren banget.
Ayo kamu makan dulu.
Sebelum kuliah nanti ke kampus papa anterin ya.
Nggak usah, Pak, nggak apa-apa, aku sendiri aja.
Iya, lagian kalau aku nyasar kan bisa pakai maps.
Tenang aja ya, Pak.
Jadi, apa pun yang kalian lakukan, pasti gue dukung.
Sekarang tuh gak ada yang cuma-cuma.
Lo ngasih gue uang, pasti.

Sebagai ketua geng serigala, dia nggak sebodoh yang gue kira.
Tapi gue harus bisa yakinin Mondi supaya dia bisa balas dendam ke Boy.
Gue udah cari info tentang geng serigala.
Dan gue tertarik.
Udah, cuma sebatas itu.
Lagian gue ke sini.
Gue harus bergaul dengan orang yang gak sembarangan.
Lo punya leadership yang
Makanya, apa salahnya kalau gue gabung?
Gak usah munafik lah.
Semua orang butuh.
Bisa lo pakai untuk memperkuat geng serigala lo.
Oke juga cara pandang lo.
Gimana gue ke depannya.
Kalau gue gak menguntungkan buat lo.
Tapi satu hal yang pasti.
Itu gak akan terjadi.
Karena gue bukan tipe orang yang.
Gue terima lo di geng serigala.
Full support buat kita.
Dan geng serigala punya satu misi.
Menghancurkan geng warrior.
Sun takoke pawartamu.
Datang, Bi Salma.
Gimana? Udah semua?
Udah siap semua pokoknya. Seperti biasa, Den Boy.
Nasinya, sayurnya, terus Bibi selipin sendok plastik di dalamnya, Den Boy.
Keren. Pokoknya Bi Salma, Pak Tatang emang selalu bisa diandelin.
Ini terbaik banget.